Lebaran jadi momen spesial yang selalu dinanti.
Waktu untuk berkumpul dengan keluarga, bertukar cerita, melepas tawa, dan nerusin tradisi berbagi.
Orang tua kita biasanya nyiapin banyak uang rupiah yang masih mulus, bersih, dan indah.
Supaya pas dibagiin, bikin siapa pun tersenyum sumringah.
Lagi ya. Kamera rolling and action. Kak, aku punya duit banyak. Aku juga. Aku boleh minta.
Makanya, suka banyak tingkah anak-anak yang lucu dan mengemaskan.
Yang menjadi pelengkap hadirnya kebahagiaan.
Setiap Lebaran, biasanya ada aja keluarga yang selalu nyentrik dan unik.
Cara berbaginya juga mulai berganti.
Dari uang fisik ke uang elektronik.
Selain bentuknya yang mudah disimpan, nominalnya juga bikin penasaran.
Tampilan doang ngejreng, ngasihnya mah cuma.
Alah.
Kecanggihan teknologi selalu ngasih.
Banyak kemudahan untuk menjangkau semua lapisan.
Tapi jangan malah bikin yang dekat seperti berjauhan.
Seharusnya, kemudahan teknologi bisa beri makna mempermudah koneksi.
Untuk mempererat hubungan dengan keluarga dan teman.
Ayo, siapa yang mau tambahan uang Lebaran?
Kumpul.
Tradisi berbagi saat Lebaran.
Memang terus beradaptasi dari generasi ke generasi.
Namun, hal tersebut yang justru memperkaya cara kita dalam berbagi.
Dan merayakan keberagaman di hari yang suci.
dan merayakan keberagaman di hari yang suci
Pada akhirnya, Lebaran itu bukan.
Soal seberapa besar materi yang diberikan.
Tapi tentang makna silaturahmi.
Kehangatan dan ketulusan yang menjadi inti perayaan.
Kita foto dulu yuk.
Oke, siap. Lihat kamera semuanya.